Ya, 29 November lalu Indonesia mencatatkan penambahan kasus baru sebanyak 100.
Jakarta mencatatkan angka kasus terbanyak yakni 46 kasus.
Di tengah ancaman varian baru dan juga jelang libur Natal tahun baru 2021.
Bagaimana antisipasi Pemprov DKI Jakarta?
Kita bahas bersama Wagub DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Selamat malam, Pak Wagub.
Selamat malam, Pak Fani.
Baik, Pak Riza, ini apa ya bentuk penanggulangan yang dilakukan oleh Pemprov?
Atau antisipasi yang akan dilakukan oleh Pemprov terkait dengan penambahan kasus baru ini?
Yang pertama perlu kami sampaikan bahwa penambahan kasus baru kemarin itu bukan 176.
Tetapi yang ada adalah 41 kasus.
Dan hari ini penambahannya sebesar 44 kasus.
Saat ini kasus di DKI Jakarta cukup stabil.
Sekitar 50 rata-rata per hari.
Dengan kematian 0 sampai 1 kasus per hari.
Ada yang meninggal mayoritas belum divaksin rata-rata.
Atau memiliki komorbid berat.
Ini yang terjadi.
Kita terus memberikan masukan dan berdiskusi.
Dengan Satgas Pusat BNPB, dengan Kemenkes RI.
Dan terus menjaga pintu-pintu masuk negara.
Itu harapan kita.
Apalagi mau ada ini varian baru, Omikron ini perlu ada persiapan kita.
Di pintu-pintu masuk di pelabuhan, di bandara.
Aspek karantina kesehatan juga sudah ditambah.
Karantina menjadi 7 hari oleh pemerintah pusat.
Sudah ada juga regulasi dan Kemenham untuk melarang.
Selama 14 hari kedatangan dari 8 negara di Afrika.
Dan juga SRPC Satgas Pusat.
Jadi beberapa upaya kita lakukan.
Di antaranya Dinkes juga telah membantu perkembangan informasi.
Mengenai Omikron dan sumber terpercaya dari WHO.
Kemenkes dan lain sebagainya.
Terakhir, dari aspek kewilayahan kami terus meningkatkan.
Surveillance berupa tes, lacak, dan isolasi.
Jadi 3T yang kita terus tingkatkan yaitu testing, tracing, dan treatment. Ya.
Dan tracing kita lakukan dari setiap satu kasus itu sampai 30 orang kita PCR.
Sekalipun prakteknya mungkin baru sampai 20 orang.
Karena masih tidak mudah ya mencari sampai 30 orang yang dilakukan tes.
Sedangkan upaya tes.
Testing terus kita lakukan secara berkala.
Jadi upaya-upaya terus kita lakukan menyikapi adanya peningkatan kasus dalam beberapa hari terakhir ini.
Di antaranya vaksin juga terus kita tingkatkan.
Yang jumlahnya sudah lebih dari 11,1 juta jiwa.
Alhamdulillah di Jakarta ini vaksinnya mungkin termasuk provinsi yang luar biasa.
Penanganan daripada.
Vaksin di DKI Jakarta ini di Indonesia.
Ini Jakarta mungkin termasuk yang terbanyak.
Itulah beberapa upaya penanggulangan menghadapi penambahan kasus ya yang ada.
Dan kita terus lakukan sosialisasi pada masyarakat untuk tetap berada di rumah.
Untuk memastikan melaksanakan protokol kesehatan 3M dan 5M.
Pakai masker, jaga jarak, hindari kerumunan, kurangi mobilitas, mencuci tangan.
Itu juga terus kita lakukan semaksimal.
Mungkin di samping juga pengawasan Satgas.
Kita gerakan kembali.
Kita hidupkan kembali dari tingkat provinsi sampai ke RT RW.
Terus kita lakukan koordinasi rapat-rapat dengan Forkopinda di seluruh wilayah Jakarta.
Prinsipnya kesiapan kami tingkatkan kembali.
Kita gerakkan kembali kesiapan daripada seluruh satgas.
Aturan ketentuan juga kita terus revisi.
Kita perbaiki berbagai regulasi yang ada dalam rangka mengantisipasi penambahan kasus.
Nah, perbaikan regulasi itu apa saja Pak Wagub?
Mungkin bisa disosialisasikan kepada masyarakat terutama di pelaksanaan PPKM level 2.
Terutama mungkin untuk aturan pengadaan acara besar atau kegiatan yang melibatkan orang banyak gitu, Pak Wagub?
Ya memang sesuai dengan ketentuan kami menerima Inmendagri dari pemerintah pusat dan Satgas.
Dan nanti kita susulkan dengan pergub ya dari kami.
Nanti ada aturan surat edaran dari setiap dinas badan terkait.
Secara detail menjelaskan regulasi yang ada dari pemerintah pusat, kita detailkan kembali terkait PPKM level 2 yang kita berlakukan dalam 2 minggu ke depan ya.
Jam operasional juga kita batasi.
Sampai yang sebelumnya jam 22, ada yang sampai diturunkan menjadi jam 21.
Kegiatan makan minum juga 22 jadi jam 21.
Kalau misalnya untuk antisipasi pergerakan masyarakat seperti apa, Pak Wagub?
Kan kita tahu ya kalau misalnya banyak sekali pekerja di wilayah Jakarta ini berasal dari wilayah penyangga seperti
dan setiap hari maksimal
Dan setiap hari masuk keluar masuk wilayah Jakarta.
Ini bagaimana penerapannya?
Ya, memang salah satu langkah yang kita ambil adalah penerapan crowd free night.
Jadi kita ingin mencegah kerumunan di jalan-jalan yang kita tahu biasanya sangat padat itu nanti kita bebaskan.
Itu di Jakarta kita berlakukan, nanti hal hal seperti itu kita mulai berlakukan.
Kemudian juga itu di pusat-pusat rawan.
Kerumunan terlebih saat libur akhir tahun nanti biasa kita berlakukan bersama.
Polda Metro Jaya, jajaran kami di Sub Satpol PP, Dinas Kesehatan, Perhubungan, dan semuanya.
Itu memastikan bahwa di titik-titik itu kita berlakukan.
Apalagi nanti di menjelang Natal dan Tahun Baru biasanya ada keramaian termasuk penyikapan daripada tahun baru ini.
Kita hindari kegiatan-kegiatan konser, kegiatan-kegiatan berkumpul.
Itu juga kita tiadakan.
Perayaan tahun baru selama masa pandemi tentu berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Ya kemarin 21 kemarin, sekarang 22 juga tentu berbeda di masa pandemi ini.
Jadi ini penting sekali, pembatasan juga keluar masuk kita akan lihat ya, nanti memang belum kita putuskan.
Apakah nanti akan sementara ini mungkin didirikan pos-pos checkpoint oleh Polda dan Dishub. Belum.
Apakah pemerintah akan memperlakukan SIKM atau cukup dengan Peduli Lindungi atau ditempel stiker vaksin, ini nanti masih kita diskusikan, kita dialogkan.
Nanti kita carikan satu solusi formula yang terbaik dalam rangka mengatur arus keluar masuk Jabodetabek nih, Jakarta ini.
Agar tidak menimbulkan kerumunan yang pada akhirnya dapat meningkatkan penyebaran COVID di wilayah DKI Jakarta.
Tapi untuk mitigasi dari kesehatan, kemudian juga rumah sakit-rumah sakit, itu semuanya sudah siap ya, Pak Wagub?
Ya tentu kalau fasilitas seperti itu DKI Jakarta selalu siap ya.
Sekalipun sekarang kita sudah di level 2, bahkan sebelumnya di level 1.
Kesiapan rumah sakit rujukan, rumah sakit umum, tempat tidur, ruang ICU, obat-obatan.
Kemudian juga semua berbagai kelengkapan daripada penanganan COVID, pencegahan COVID, Pak.
Semuanya kita siapkan.
Termasuk nakesnya juga semuanya standby, siap.
Sekalipun memang tidak sesibuk ketika Juni Juli yang lalu.
Prinsipnya semua fasilitas dan tenaga kesehatan itu siap untuk mencoba berupaya untuk mencegah dan menangani COVID.
Ya, kita harapkan sih jangan sampai sibuk lagi ya Pak ya, kayak waktu kasus meningkat dengan masif di Indonesia beberapa waktu belakangan.
Terima kasih atas informasinya Pak Riza.
Kita tunggu bagaimana kebijakan ini akan berlaku ya jelang libur Natal dan juga.

Tapi kita harapkan sekali lagi, sama-sama kita harapkan agar kasus tidak meningkat dengan cukup masif di tahun 2022 ke depan.
Terima kasih atas waktunya Pak Ariza sekali lagi telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sampai jumpa, sehat selalu Pak.
Ya, terima kasih sama-sama.